Presiden Joko Widodo memutuskan membebaskan tarif jembatan tol Suramadu pada Sabtu 27 Oktober.
Didampingi sejumlah menteri dan pejabat pemerintah daerah Provinsi Jawa Timur dan para kiai.
Jokowi berpidato di atas truk trailer di bentang tengah tol jembatan terpanjang di Indonesia itu.
Menurutnya pembebasan tarif jembatan tol Suramadu ini sudah dikaji sejak lama setelah adanya masukan dari sejumlah tokoh masyarakat.
Pada 2015, pemerintah sudah menggratiskan tarif untuk sepeda motor.
Jokowi menyebut pemotongan tarif ini hanya ternyata belum mampu menekan ketimpangan antara kabupaten di Madura dengan Surabaya serta sekitarnya.
Pembebasan biaya ini diharapkan mampu menarik investasi, pariwisata, dan menekan harga komoditas pokok.
Saya memutuskan jalan tol.
Suramadu akan menjadi jembatan non-tol biasa.
Kita harapkan dengan menjadi jembatan non-tol biasa.
Kita berharap pertumbuhan ekonomi Madura akan semakin baik, investasi akan datang semakin banyak.
Properti, turisme, semuanya akan berkembang di Kabupaten-Kabupaten Surabaya.
Insya Allah pertumbuhan ekonomi betul-betul akan kelihatan.